Enam tersangka telah ditetapkan kepolisian pasca tragedi Kanjuruhan.
Investigasi dari seluruh pihak masih terus berjalan.
Mengungkap kronologi dan juga apa penyebab hingga terjadinya tragedi yang menewaskan 131 orang.
Lebih dari seminggu tragedi terjadi.
Kini banyak kelompok supporter yang menyuarakan islah dan juga pesan perdamaian guna mengakhiri gesekan.
Yang selama ini terjadi.
Bagaimana kita media terus mengawal investigasi ini berlangsung.
Hingga ada perbaikan sistem persepak bolaan tanah air.
Serta juga bagaimana pesan perdamaian antar supporter ini kita gunakan.
Sebagai instrumen positif membangun kembali dunia olahraga kita.
Kita akan membahasnya lebih dalam dalam perspektif editorial.
Bersama Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Mas Revo, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Bram.
Baik, dan alhamdulillah dalam kondisi baik, Mas Revo.
Dan juga telah tersambung bersama kami.
Direktur Utama Tempo Arief Zulkifli. Mas Azul, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik, makasih Bram.
Baik, alhamdulillah dalam kabar baik semua narasumber.
Saya akan ke Mas Revo terlebih dahulu.
Kita tahu kemudian di minggu ini sudah ada penetapan 6 tersangka.
Cukupkah sampai situ kemudian media mengawalnya, Mas?
Ya, kita tentu tidak bisa berhenti pada penetapan tersangka ya, Bang.
Karena kan terbesarnya adalah bagaimana kita.
Dan kasus yang terjadi di Kanjuruhan.

dan juga di kampung jawa lalu
Jadi momentum perbaikan sepak bolaan.
Ya, dan juga pada umumnya.
Nah, kalau misalkan kita bicara apakah itu ada 6 tersangka.
Kita tentu semua akan ini kepada.
Independen dan tim investigasi.
Saat ini sedang bekerja.
Saya pikir tadi seperti juga pernyataan dari polisi bahwa.
Tersangka bisa jadi bertambah gitu ya, karena sejauh ini yang ditetapkan sebagai
Tersangka ada 6 orang.
kita tidak bisa berdiri kita tidak bisa berdiri

ada enam orang
Kemudian dari pihak liga ya.
Dari pihak Liga dan Tiga dan panitia.
Yang tiga yang lain adalah polisi.
Seperti yang kita lihat dari rekaman rekaman kan.
Beberapa menyebutkan bahwa.
Tembakan gas air mata itu dari.
Hitungannya ada yang menyebut belasan kali.
Ada yang 40 kali gitu ya.
Artinya polisi-polisi siapa saja pihak-pihak.
Yang kemudian melakukan penembakan.
Apakah itu semua nanti diminta pertanggungjawaban?
Atau hanya terpusat pada komandannya.
Nah, kita semua saat ini yang sedang menunggu.
Tapi yang jelas tentu kita semua akan mengawal ini.
Karena kita berharap.
Dari 131 orang itu tidak sia-sia.
Dan ini bisa menjadi momentum untuk perbaikan.
Walaupun tentu harganya mahal sekali ya untuk memperbaiki.
Persepak bolaan tanah air dan olahraga itu.
Harus sampai sedemikian gitu harganya.
Baik, ini menarik.
Kemudian 131 rasanya terlalu banyak.
Walaupun sebenarnya kalau kita bicara soal korban.
Satu saja itu sudah menjadi sebuah tragedi begitu ya, Mas Revo.
Nah, ini kemudian kalau kita lihat masalah.
Sistem persepak bolaan kita menganggap begitu.
Instrumennya kan cukup banyak.
Ada soal pengamanan yang masih belum tepat begitu.
Ada kemudian masalah infrastruktur stadion.
Seperti yang disampaikan oleh salah satu tim TGIPF yang mengatakan.
Kanjuruhan tidak sesuai dan tidak ideal untuk jalur evakuasi.
Bagaimana kita media memfokuskannya, Mas?
Apa yang kemudian menjadi prioritas untuk kemudian bisa kita kawal?
Dari perbaikan ini begitu, Mas Revo?
Ya, Bram, seperti kita bahas minggu lalu ya di edisi lalu bahwa.
Sebabnya kan tidak tunggal.
Dan tentu kalau misalkan kita mau memperbaiki sistem persepak bolaan ini.
Juga tidak tunggal juga.
Banyak hal misalkan dari yang.
Mafia skor misalnya itu masih ada di.
apa yang selama ini berkutat gitu.
Pihak pelaksana, dari pihak PSSI nya sekalipun.
Kemudian kita sekarang juga melihat.
Para supporter sudah mulai islah dan kemudian.
Menjunjung tinggi sportivitas ini juga merupakan hal baik.
Yang selama ini juga menjadi salah satu yang.
Seringkali kita sayangkan juga rivalitas atas supporter itu kemudian.
Sampai menggugurkan sportivitas misalnya.
Kemudian dari pihak infrastrukturnya sendiri kita tahu kita masih minim.
Persepak bolaan nasional ini masih minim stadion yang pantas gitu ya.
Tapi overall memang kita tentu tidak bisa menafikan juga.
Prestasi prestasi timnas juga semakin ke sini juga semakin baik.
Itu juga salah satu hal yang kita apresiasi.
Tapi terlepas dari itu, kalau misalkan berbicara tentang perbaikan.
Tentu faktornya banyak sekali gitu ya.
Mulai dari badan yang menaungi dari persepak bolaan nasional.
Bagaimana kemudian pembibitan dari usia.
Yang dari U8, U11, U12 dan seterusnya gitu.
Kemudian sampai pada kemudian kita mengelola supporter.
Pihak keamanan dan lain sebagainya.
Ini adalah sebuah hal yang menyeluruh yang saya pikir.
Memang kita semua tentu berharap ini bisa menjadi.
Sekarang ini semua terfokus di situ, ya mari kita benahi semuanya lah.
Memang sekarang kita fokusnya masih pada pengusutan tragedi Kanjuruhan.
Tapi setidak-tidaknya ini juga kemudian bisa menjadi momentum untuk perbaikan secara keseluruhan.
Baik, baik. Saya akan ke Mas Azul.
Mas Azul, bagaimana Tempo melihat tragedi ini, Mas?
Apakah ini bisa menjadi pintu kemudian perbaikan?
Dari segala hal yang kita harapkan lebih baik dalam persepak bolaan kita.
Ya, terima kasih. Saya kira pasti ya.
Terlalu mahal harga yang mesti kita bayar.
Dengan 131 orang meninggal di Kanjuruhan.
Kalau kita tidak jadikan itu sebagai momentum untuk perbaikan.
Perbaikan apa saja?
Tentu saja perbaikan segalanya ya.
Dari mulai prasarana, sistem, pengamanan, dan sebagainya.
Tentu itu harus menjadi perhatian kita semua.
Tapi yang harus kita katakan sekarang adalah.
Publik itu menunggu dengan cepat apa yang hasil dari penyelidikan TGIPF.
Saya kira pemerintah bagus sekali sudah membuat satu tim independen.
Dan kita sekarang menunggu.

Awal sudah ada pemberitaan.
Saya kira mereka sudah mendapatkan CCTV ya.
Langsung dari lokasi di mana bencana itu terjadi.
Yaitu di pintu-pintu yang terkunci tadi.
Nah, itu dari situ kan bisa dielaborasi lagi.
Jadi saya kira terlalu cepat kalau kita langsung bicara kepada.
Apakah FIFA akan menjatuhkan hukuman kepada kita atau tidak.
Terlalu cepat ketika kalau kita mengatakan bahwa.
Harus dilakukan evaluasi terhadap tangga yang terlalu curam.
Atau pintu yang terlalu kecil.
Saya tidak mengatakan itu salah ya.
Tapi saya kira penyelenggara negara, PSSI, pemerintah harus memahami.
Psikologi publik ya, psikologi korban dan keluarga korban.
Yang mereka inginkan adalah segera secepat-cepatnya mengetahui apa yang terjadi.
Bagaimana keadilan itu bisa mereka peroleh dengan seadil-adilnya gitu.
Saya kira prosesnya sudah berjalan dengan baik.
Ada 6 orang dinyatakan sebagai tersangka.
Lalu siapa lagi? Apa yang terjadi dari itu semua?
Betulkah gas air mata itu dilontarkan secara itu?
Diambil oleh inisiatif dari polisi di level bawah.
Seperti yang kita lihat menjadi tersangka dalam kasus ini.
Apakah tidak ada pencegahan dari sebelumnya?
Apakah tidak ada perintah dari atas?

Lalu bagaimana dengan sinyalemen dari Komnas HAM?
Yang mengatakan bahwa ada dugaan gas air mata ini sudah melewati batas pemakaian.
Atau sudah kadaluarsa, itu kan juga mesti harus diperiksa.
Jadi menurut saya itu saja dulu yang dijadi fokus gitu.
Ada pun perbaikan-perbaikan ya itu sudah pasti.
Itu sudah pasti dan sudah seharusnya.
Saya kira itu, Mas Bram.
Baik, Mas Azul, ini saya sepakat bahwa perspektif keadilan itu tentu sangat ditunggu begitu ya.
Oleh para korban, psikologi publik ini mungkin menunggu apa kemudian keadilan yang bisa diberikan kepada para korban.
Tapi kemudian kalau kita lihat dari poin itu, Mas Azul.
Apakah kemudian kita sebagai media hanya menunggu pada satu pencarian ini?
Atau kemudian sembari juga kita mencoba mencari pembenahan dari faktor lain.
Agar kemudian jika liga ini dilaksanakan kembali pada tahun depan,
Hal serupa tidak terulang, paling tidak begitu, Mas Azul.
Saya kira banyak hal yang bisa dilakukan media untuk mengawal agar kasus ini tidak terulang lagi.
Dan pengawasan atas penyelidikan atau pengawalan atas penyelidikan ini bisa dilakukan dengan seksama.
Dan saya kira itu sudah berjalan.
Ingat bahwa yang memperhatikan kita bukan sekedar media di dalam negeri.
Tapi juga media di luar negeri.
Saya kira The Washington Post sudah mengeluarkan satu pemberitaan bahwa ada 40 gas air mata yang dilontarkan.
Al Jazeera juga saya kira membuat liputan-liputan yang sangat bagus.
Artinya sangat tidak bijaksana kalau kita melompat atau langsung bicara tentang FIFA yang tidak memberikan sanksi kepada kita.
Misalnya begitu ya, atau hal-hal yang seperti itu.
Itu saya tidak mengatakan bahwa itu salah, tapi dalam hal komunikasi publik menjadi kurang urgent.
Itu bisa disimpan di belakang.
Jadi selesaikan saja dulu tantangan tantangan di depan kita untuk memenuhi rasa ingin tahu publik.
Dan memenuhi rasa keadilan kepada korban dan keluarga korban.
Baik, baik. Secara bertahap begitu ya, Mas Azul.
Baik, Mas, ini kemudian Anda tadi sudah menyebutkan soal bagaimana ada sinyalmen dari Komnas HAM.
Yang juga melakukan investigasi secara parsial dan juga mandiri. Begitu.
Kita tahu paling tidak investigasi ini dilakukan oleh beberapa organ begitu.
Tidak hanya TGPF, tapi kemudian kepolisian iya.
Komnas HAM iya, bahkan PSSI pun melakukan kemarin sempat konvers begitu.
Bagaimana kemudian kita sebagai media melihat ketika hasilnya nanti mungkin tidak semuanya sama begitu, Mas.
Tidak bisa menjadi satu rangkaian puzzle besar begitu, Mas Azul.
Ya, saya kira pernyataan dari Menko Polhukam ya Pak Mahfud MD itu baik sekali yang mengatakan bahwa.
Nanti kita lihat saling kontrol antara satu temuan dengan temuan yang lain.
Nah, media sebetulnya bisa memberikan perspektif yang berbeda.
Media punya keleluasaan untuk mendatangi korban, mungkin datang ke TKP, merekonstruksi lagi apa yang terjadi.
Melakukan wawancara dengan aparat dan sebagainya.
Saya kira selalu ada ruang buat media untuk melakukan investigasi secara independen.
Dan penting sekali karena media itu adalah satu pihak yang secara normatif.
Paling tidak itu tidak punya kepentingan atas ini semua.
Kepentingannya adalah hanya.
Memenuhi kebutuhan publik untuk tahu dan memperbaiki atau memberikan saran-saran pada perbaikan ke depan.
Jadi saya kira harusnya memang kita berlomba-lomba ya, berlomba-lomba media ini untuk melakukan.
Investigasi dan penyelidikan lebih lanjut tentang ini semua.
Saya tidak berharap sebetulnya kita bicara tentang perbaikan ke depan dalam pengertian FIFA tidak memberikan sanksi.
Atau bagaimana liga diselenggarakan.
Tapi kita tidak menemukan jawaban apa yang terjadi pada tanggal 1 Oktober itu. Nah, itu kan fatal menurut saya kalau itu kita tidak.
Dan sebagainya dan sebagainya.
Membuka kemungkinan dilakukan otopsi terhadap jenazah.
Untuk memastikan kondisi dan kerusakan organ yang diakibatkan oleh gas air mata dan kejadian terinjak injak itu.
Nah, ini kan juga satu proses yang mesti dilampaui juga karena itu membutuhkan persetujuan keluarga dan sebagainya.
Jadi buat saya sebetulnya marilah kita berfokus pada mencari tahu apa yang terjadi di sana.
Dengan sebenar dan seakurat mungkin.
Baik, saya akan ke Mas Revo, pertanyaan yang sama.
Kemudian ketika organ investigasi ini cukup banyak, bagaimana kita media melihat dan selain memverifikasi tentunya.
Melihat mana yang kemudian bisa menjadi pegangan kita begitu, Mas Revo.
Sejauh ini kita melihat niat baik dari pemerintah ada gitu ya dalam proses penyelidikan kasus Kanjuruhan ini.
Menko Polhukam dan kemudian sampai Presiden juga sampai hadir di sana.
Dan sekarang tim investigasi.
Ini hal yang ya salah satu yang harus kita apresiasi lah.
Terlepas kemudian daripada itu kan kemudian banyak juga masyarakat sipil yang ikut juga mengawal kasus ini.
Karena kasus 131 ini tentu banyak yang mengawasi ya, Bram, mengawal ya.
Masyarakat sipil dari LBH juga turut melakukan investigasi.
Dan hari ini sore tadi dari koalisi masyarakat sipil, dari LBH dan sebagainya sudah menyampaikan hasil temuan awal mereka.
Beberapa di antara misalnya pasukan sudah masuk lapangan dengan membawa air mata itu di pertengahan babak kedua.
Saya pikir ketika kemudian makin banyak.
Mata yang mengawasi, media juga ikut mengawal hal ini.
Bahkan sampai media asing ikut pula menginvestigasi.
Maka tentu bisa memberi banyak perspektif dan kemudian ikut mengawal gitu ya proses investigasi ini, proses penyelesaian kasus ini tentu supaya lebih komprehensif.
Yang seperti tadi dikatakan Mas Azul bahwa kita sama-sama juga apa iya cuma 6 orang gitu ya.
Karena tembakan gas air matanya lebih dari.
Kali gitu, bahkan sampai 40 kali yang tadi disampaikan oleh Washington Post.
Washington Post melakukan investigasi dari video yang beredar, didapati ada 40 kali tembakan mata ke dalam tengah lapangan maupun ke tribun gitu.
Dan tentu ini nggak mungkin hanya dilakukan oleh tiga orang polisi kan.
Bram. Jadi siapa saja yang bertanggung jawab di situ tentu kita semua sekarang sedang menunggu.
Tiga orang dari kepolisian ini dan tiga orang dari panitia yang bertanggung jawab atau lebih dari itu.
Nah, tentu kalau terkait dengan pidananya.
Ini akan terkait dengan masalah hukum.
Dan bukti bukti hukum ya, karena ini semua tentu terkait dengan hukum.
Tapi lebih dari.
Misalkan kita bicara apakah penyelesaian kasus ini hanya sekedar dari.
Misalkan bicara tentang norma misalnya, apa tidak ada orang lain yang merasa bertanggung jawab kemudian harus juga turut.
Bertanggung jawab atas kasus ini. Tak hanya dari segi hukum, tapi juga dari segi norma dan nilai-nilai yang selama ini berlaku gitu.
Kalau misalkan bicara hukum tentu bukti-bukti, tapi siapa yang bertanggung jawab atas kasus ini?
Kalau misalkan dalam.
Menilik dari kacamata nilai dan norma, apakah tidak ada yang lain yang bertanggung jawab dengan kemudian ikut turut bertanggung jawab.
Melakukan aksi-aksi lain gitu ya, misalkan.
Misalnya, nah, ini semua yang sekarang kan.
Menekan soal itu juga ya.
Mendesak begitu ya?
Tidak hanya dari kasus hukum tapi juga dari.
Kacamata nilai dan value yang berlaku di kita gitu ya, Bram.
Mas, ini kemudian ketika.
Tadi Anda juga sudah menyebutkan salah satunya adalah.
Kemudian ada desakan publik untuk.
Ketua PSSI mundur begitu. Tapi kemudian.
Kita tahu di paket berita juga.
Menpora sudah menjawab bahwa itu menjadi kewenangan dari FIFA.
Dan pemerintah tidak berhak untuk mencampuri dan mengintervensi. Bagaimana kita media melihat ini, Mas? Bagaimana kita media juga
Bisa menjembatani kepentingan dan suara publik terkait dengan aspirasi ini begitu?
Memang kalau pemerintah tentu tidak akan bisa intervensi PSSI dan kita tentu berharap pemerintah tidak mengintervensi ya Bram.
Kalau sampai pemerintah itu mengintervensi badan olahraga, maka itu.
Atmosfer olahraga itu sendiri.
Yang tentu kita harapkan adalah.
Internal PSSI-nya melakukan pembenahan. Pembenahannya seperti apa?
Nah, ini yang sekarang kita tunggu.
Kan dalam proses.
kepemimpinan PSSI ini kan.
Apakah kemudian kita menyerahkan kepada FIFA atau dari itu?
Nah, yang jelas memang ini momentum dan kita berharap.
PSSI juga berbenah terkait.
Memang pelaksanaan liga ini ada di.
Semuanya juga tetap ada di bawah tanggung jawab PSSI ya, Bram.
Dan ini kita berharap PSSI.
Lebih serius dan melakukan pembenahan pembenahannya.
Apakah memang ada yang salah di sana? Kalau memang ada yang salah, tentu kita berharap.
Dari secara internal organisasi itu bisa melakukan.
Baik, saya ke Mas Azul.
Mas Azul, pertanyaan yang sama walaupun.
Sejak awal tadi Anda mengatakan soal PSSI bukan menjadi prioritas kita begitu hari ini untuk kemudian.
Kita fokuskan, kita berikan perhatian.
Tapi apakah kemudian.
Bagaimana kita media juga.
Menjebatani aspirasi dari masyarakat ini.
Namun di satu sisi.
Tidak ada aturan bahwa kita bisa mendesak misalkan ini ke pemerintah untuk bisa ikut mengintervensi.
Bahwa apakah kita harus menunggu FIFA begitu?
Mesti nggak bisa keluar dari aturan yang ada ya.
Pemerintah tidak boleh mengintervensi.
Dan itu semua sangat tergantung pada induknya.
Kalau masyarakat ada aspirasi.
Misalnya saya dengar.
Di dalam change.org.
Permohonan untuk atau permintaan untuk ketua PSSI mundur.
Itu sudah lumayan besar misalnya.
Ya biarkan saja itu berproses.
Karena pilihannya kan cuma FIFA mengambil tindakan.
Atau ketua PSSI mundur.
Tapi dari beberapa penjelasan.
Saya kira kan Pak Iwan menyatakan.
Dia tidak mau mundur karena dia merasa bertanggung jawab.
Dia ingin menjadi bagian dari tanggung jawab itu.
Jadi poinnya menurut saya adalah.
Bagaimana kita mendorong PSSI untuk melakukan perubahan dan perbaikan.
Dengan memanfaatkan momentum dari kejadian ini.
Pada saat yang bersamaan.
Itu penyelidikan dan investigasi atas kasus ini.
Bisa dijalankan gitu kan.
Saya kira begitu.
Jadi sekali lagi saya mengatakan bahwa.
Saya tidak mengatakan perbaikan di PSSI.
Atau perbaikan dalam proses penanganan.
Kerumunan oleh kepolisian itu tidak prioritas.
Tapi tolong itu disimpan dulu dalam komunikasi publiknya.
Publik itu mengharapkan.
Tahu apa yang terjadi.
Hukuman apa yang akan diberikan kepada mereka yang bersalah.
Jadi penegakan hukum dan keadilannya dulu.
Yang mestinya jadi perhatian.
Jadi sangat tidak bijaksana.
Kalau belum-belum kita bicara tentang.
FIFA yang tidak akan memberikan hukuman pada kita.
Atau apa misalnya kita beruntung bahwa.
FIFA tetap memberi kesempatan kita.
Dan menyelenggarakan kegiatan olahraga ini.
Ya bahwa kita bersyukur.
Ya kita bersyukur.
Tapi buat saya poinnya bukan itu.
Rasa keadilan publik dulu.
Psikologi publik seperti yang Anda sebutkan dalam statement sebelumnya.
Tadi begitu ya, Mas Azul.
Nah, ini kemudian yang juga menarik.
Kita tahu tensi politik sedang meningkat di tanah air.
begitu apalagi jelang dua ribu dua puluh empat
Bagaimana kemudian tragedi ini, Mas?
Media kita mengawal tragedi ini.
Agar tidak kemudian ditunggangi kepentingan-kepentingan yang
Tidak bertanggung jawab.
Yang tidak berhubungan dengan penyelesaian dan penuntasan.
Kasus Kanjuruhan ini.
Dalam kondisi kontestasi menjelang 2024.
Ada saja mereka-mereka yang ingin mencari panggung.
Bukan sesuatu yang baru.
Kita sudah mengalaminya beberapa kali.
Nyaris di setiap pemilu.
Kalau ada kejadian misalnya banjir.
Itu semua berbondong-bondong menancapkan bendera.
Ya, apakah partai.
Saya kira itu.
Cuman dalam hal Kanjuruhan ini.
Boleh menghimbau begitu.
Menahan dirilah gitu para kandidat.
Agar memberi kesempatan kepada
Tim gabungan independen mencari fakta.
Polisi dan seterusnya.
Untuk memastikan betul apa yang terjadi.
Jadi simpati publik.
Kepada siapa pun yang menginginkan panggung.
Di atas peristiwa ini.
Akan pada tempatnya.
Tidak akan diberikan kepada mereka yang
Tidak punya peranan langsung.
Saya kira itu sangat tidak elok.
Pertanyaan yang sama, Mas Revo.
Tidak ada penumpang gelap.
Menjelang 2024 atas tragedi ini begitu?
Ya, publik saya rasa.
Ini sudah semakin melek politik.
Dan tadi kan Mas Alzu.
Hal yang sebenarnya sudah sering terjadi.
Tiap kali menjelang menjelang.
Ada banjir.
Tiba-tiba banyak spanduk partai datang.
Tertancap di wilayah.
Tapi publik karena semakin pintar.
Membedakan mana yang tulus.
Mana yang enggak.
Kalau misalkan ada bantuan.
Biasanya kita terima.
Biasanya publik akan menerima.
Tapi perkara pilihan.
Money politik dan sebagainya.
Sudah tidak begitu laku lah.
Kalau misalkan di.
kita sekarang.
Yang sebenarnya sudah.
Saya sih yakin.
Publik kita sudah tahu soal itu.
Tidak hanya publik.
Media bisa menyaring.
Agar tidak ada.
Yang bukan seharusnya.
Untuk dialog di tema ini.
Namun usai jeda.
Nanti kita akan melanjutkan dialog.
Riuh deklarasi Capres Anies.
Tepatkah momentum ini?
Tahun lagi. CNN Indonesia Newscast akan kembali.
Tetaplah bersama kami.